Ajang Formula E sebentar lagi akan digelar pada hari Sabtu mendatang.
Dan sejumlah persiapan saat ini tengah dirampungkan.
Dan kali ini kami mendapat kesempatan untuk meninjau sirkuit ini secara langsung bersama dengan Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan didampingi Ketua Organizing Committee Formula E Jakarta Ahmad Sahroni.
Meninjau kesiapan Jakarta International E-Prix Sirkuit Ancol.
Anies meninjau kawasan pit lane dan kemudian melihat kesiapan sirkuit yang memiliki panjang trek 2,4 km dengan 18 tikungan tersebut.
Pada kesempatan ini Anies menjajal kokpit mobil balap Formula E yang nantinya akan digunakan pembalap.
Anies memastikan pembangunan sirkuit sudah rampung dan tinggal memoles penyelesaiannya.
Tapi semua yang
Sifatnya substansi untuk terselenggaranya Jakarta E-Prix ini sudah siap.
Sirkuit dengan lebar 12 meter ini akan menjadi tontonan menarik karena berpeluang memberi kesempatan lebih besar bagi para pembalap untuk saling menyusul dalam perlombaan.
I think it's wider than our normal tracks, and that will bring a lot of show, a lot of spectacle to the people watching at home, and obviously for the people watching here as well.
Ajang Jakarta E.
Akan menjadi perlombaan seri ke-9 Formula E musim ini.
Pembalap dari 11 tim akan beradu cepat di Jakarta International E-Prix Circuit yang desainnya terinspirasi kuda lumping.
Sementara itu, penukaran tiket ajang balap Formula E sudah dimulai sejak Rabu kemarin.
Pembeli tiket Formula E sudah terlihat di Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat.
Sementara penukaran tiket pada hari perlombaan dapat dilakukan di JIExpo mulai pukul 8 pagi hingga 12 siang.
Asing yang sedang berkunjung ke Indonesia dari Belanda menyayangkan tidak dapat memperoleh tiket karena
Kehabisan. Yeah, so it was too pity that it was sold out already. Selain di Taman
Ismail Marzuki, penukaran tiket juga dapat.
Dilakukan di Velodrome, Jakarta Timur dan
Tamrin City, Jakarta Pusat.
Sementara itu, penukaran tiket bagi pembeli tiket.
Festival Ancol 4 dapat dilakukan.
Di gerbang masuk Ancol pada hari lomba.
Arya Dita Utama, Indra Hadi, Jakarta.